Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi.
Saudara, ada informasi dari Satreskrim Polres Cirebon, Kota Jawa Barat.
Ia menggeledah rumah Peggy alias Perong.
Salah satu terduga pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Di Kecamatan Talun, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Bersama Polda Jawa Barat, Satreskrim Polres Cirebon.
Menggeledah rumah Peggy untuk mencari bukti-bukti.
Terkait keterlibatannya dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Penggeledahan berlangsung selama 3 jam.
Polisi juga memeriksa tiga orang, antara lain ibu dan dua adik Pegi. Penggeledahan dilakukan di kediaman yang ada.
Di belakang itu yang kita cari adalah bukti-bukti yang sekiranya dapat membantu membuat terang proses penyidikan yang sedang kita tangani.
Di sini adalah lokasi atau alamat yang merupakan kediaman berdiam daripada saudara P.
Pihak keluarga, kemudian juga ada beberapa saksi. Penggeledahan rumah Pegi terduga terlibat pembunuhan Vina.
Menyita perhatian warga sekitar.
Mereka penasaran dan kembali mengingat kasus yang pernah ramai di tahun 2016 silam.
Seorang warga menyebut pada 2016 polisi pernah menginvestigasi.
Dan Peggy membantah keterlibatannya dalam pembunuhan Vina.
Di sini kerjanya? Kadang-kadang di sini, kadang-kadang di Bandung. Kan ikut bapak. Kalau ini seminggu ini ikut ke Bandung, ikut datang ke bapaknya lagi. Ya waktu tahun
Interogasi sih, polisi banyak. Tuh, apa kejadian.
Malam itu, tapi ibunya nangis karena anaknya nggak merasa.
Ada di sini, di Bandung. Pada saat itu.

Dia muncul mungkin, tapi nggak.
Kabar penangkapan Pegi alias Perong.
Satu dari tiga DPO pembunuhan.
Vina dan Eki membuat keluarga.
Yang masih DPO juga segera ditangkap.
Hal ini juga diungkapkan oleh pengacara keluarga.
Selain berterima kasih melalui akun Instagram.
Mengapresiasi kinerja Polda Jawa Barat.
Kasus Vina adalah kecelakaan tunggal.
Terima kasih kepada Polda Jabar.
Oknum-oknum yang mengatakan bahwa ini adalah.
Mohon segera diproses pidana.
Terang benderang, tidak ada kelihatan rekayasa.
Polisi akhirnya menangkap Pegi alias Perong.
Dilakukan Selasa malam di Bandung.
Dan mendengarkan kesaksian terpidana lain.
Yang saat ini masih menjalani hukuman.
Saudara Peggy alias Perong.
Yang bekerja di Bandung.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya.
Terduga pelaku Peggy Setiawan di Bandung.
Sudah kita lakukan pemeriksaan.
Dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki menyedot perhatian.
Kini, kuasa hukum terpidana Rivaldi
Mengungkap kejanggalan dalam penangkapan kliennya.
Pertanggal 30 Agustus 2016.
Tertulis untuk dugaan penganiayaan.
Dengan ancaman undang-undang darurat.
Digabungkan dengan 7 terpidana lain.
Dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Rivaldi juga mendapatkan tindakan tidak manusiawi.
Atas nama Andika selaku eksekutor pembunuhan.
Hanya kata penyidik, polisi lah.
Kita ngomong apa? Penyidik bukan penyidik ya.
Mereka ngomong termasuk si.
Jadi dia bukan Andika, tapi disuruh seolah-olah dialah Andika.
Hingga saat ini, polisi masih melakukan penyidikan ulang dari semua petunjuk, saksi-saksi dan informasi dari warga untuk menangkap dua buronan yang tersisa.